Setelah dinyatakan inkrah atau putusan berkekuatan hukum tetap,
Oleh Pengadilan Negeri Kota Batam pada Kamis.
Kejati Kepulauan Riau bersama Kementerian Kelautan dan Perikanan.
melalui PSDKP Batam melakukan eksekusi penenggelaman.
Unit kapal ikan asing berbendera Vietnam.
Hal ini dilakukan lantaran keenam kapal tersebut.
Melakukan pencurian ikan di wilayah perairan Kepulauan Riau.
Dalam proses eksekusi penenggelaman ke-6 kapal ikan asing tersebut.
Lebih dahulu dilakukan pengisian beban.
Seperti memasukkan bahan coran semen.
Memasukkan air ke dalam kapal.
Kemudian beberapa bagian lambung kapal dibocorkan.
Hal ini dilakukan guna untuk mempercepat proses penenggelaman kapal.
Sekaligus memperhatikan aspek ramah lingkungan.
Sebelumnya eksekusi kapal ikan asing ini dilakukan dengan cara diledakan.
Saat ini pihak Kejati Provinsi Kepri sudah melaksanakan
Penenggelaman kapal ikan asing sebanyak 10 kapal.
Empat di antaranya sudah dilakukan penenggelaman pada Rabu lalu.
Sementara ada beberapa kapal ikan milik asing ini.
Masih dalam proses hukum dan rencana akan dilakukan pelelangan.
Sampai dengan hari ini ada 10 kapal.
Untuk yang hari ini kami harus berterima kasih.
Kepada Pak Sekjen KKB atas
pertama kali ini
Pelaksanaan eksekusi ini.
Pak, ini tangkapan tahun berapa, Pak?
Ya, perkara ini dari beberapa perkara.
Yang tahun tindak pidana yang terjadi berbeda-beda.
Tadi saya sampaikan.
Karena ada 10 barang bukti yang harus di.
Sementara Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Melalui PSDKP akan melakukan penenggelaman kapal asing kembali.
Sebanyak 21 kapal yang berada di beberapa wilayah di Indonesia.
Di Natuna ada 9 kapal.
Di Pontianak 4 kapal.
Di Aceh 2 kapal.
Di Sebatik, itu di Kalimantan, di Nunukan, satu kapal.
Merauke, 3 kapal.
Jadi total seluruhnya berapa, Pak?
Ada 21 kapal yang akan ditenggelamkan.
Sesegera mungkin ya.
Sekarang kan koordinasi dengan kejaksaannya luar biasa ya.
Lepas, ngobrolnya enak.
Jumlah kapal ikan asing yang telah dieksekusi ada 10 unit.
Kapal-kapal tersebut telah dinyatakan berkekuatan hukum tetap.
Untuk dilakukan pemusnahan dengan cara ditenggelamkan.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.